Informasi hoax terus beredar, satu persatu menyebar membuat perseteruan di antara warga.
Indonesia meradang, krisis kepercayaan menghadang, persatuan Indonesia seakan diuji oleh godaan digital.
Kementerian Komunikasi dan Informatika menyebut ada sedikitnya 800 ribu situs penyebar hoax dan ujaran kebencian di Indonesia.
Bukan hanya itu, Kemenkominfo juga mencatat sedikitnya ada 10 kasus besar terkait dengan hoax dalam setahun terakhir.
Sejak 10 tahun lalu, perkembangan siber memicu terjadinya gebrakan fantastis di sektor kehidupan masyarakat.
Namun hal ini juga dianggap ancaman bagi negara, seperti yang dilontarkan pengamat Siber ICT Institute Heru Sutadi.
Dan memang dalam kurun waktu 10 tahun terakhir ini Indonesia itu memang dikenal juga sebagai negara yang menjadi korban.
bahkan juga kita ikut menyerang negara lain kita posisi ke sepuluh sembilan dua bahkan pernah menjadi nomor satu di dunia

Dan kalau kita lihat di beberapa hal yang menyangkut serangan cyber.
Waktu itu kan pernah ada WannaCry, ada Petya gitu ya. Walaupun pemerintah tidak mengakui.
Tapi beberapa informasi secara internasional menyatakan kita menjadi korban yang cukup parah juga.
Dibanding Ukraina nomor 1, kita menjadi korban nomor 2 terkait dengan penyebaran ransomware yang terkait dengan malware gitu ya.
Meski sempat menjadi negara kedua terbesar
Korban kejahatan siber, Indonesia dinilai memiliki komitmen keamanan siber yang cukup baik.
Hal ini kemudian menempatkan Indonesia sebagai negara yang memiliki kenaikan peringkat signifikan dalam setahun terakhir.
Menurut Global Cyber Security Index atau GCI, Indonesia menduduki peringkat ke-41 dari 175 negara pada tahun 2018 dalam bidang peningkatan keamanan siber.
Peringkat ini naik signifikan dibandingkan tahun 2017 yang hanya menempati peringkat ke-70.
dari 164 negara yang terdaftar dari GCI.
GCI merupakan parameter komitmen suatu negara mengelola keamanan siber dengan lima sektor pengukuran, yakni legal, technical, organizational, capacity building, dan cooperation.
Sebagai komitmen menjaga keamanan siber, pemerintah pun resmi mendirikan Badan Siber dan Sandi Nasional atau BSSN pada tahun 2017.
Namun keberadaan BSSN kerap dipandang miring hingga muncul hoax penyadapan chat dan WhatsApp yang dilakukan.
Dilakukan pemerintah melalui BSSN. Kepala BSSN Letjen Purnawirawan TNI Hinsa Siburian menyatakan BSSN justru merupakan lembaga yang memberi perlindungan bagi masyarakat dan negara atas serangan siber.
Kalau serangan atau ancaman itu datang dari ranah siber, di situlah diharapkan keberadaan dari Badan Siber dan Sandi Negara ini untuk terdepan.
Tentu bersama-sama berkolaborasi dengan semua stakeholder, semua kekuatan siber Indonesia yang ada untuk menghadapi ancaman tersebut.
Artinya negara hadir untuk melindungi rakyat Indonesia dari kemungkinan serangan siber.
Sejak berdiri, BSSN menyebut telah melakukan pemantauan serangan siber dan hoax yang ada di tengah masyarakat.
Data BSSN menunjukkan
Juta serangan siber merambah Indonesia pada tahun 2000.
Angka ini naik dibanding tahun sebelumnya yang berkisar 200 juta serangan.
Berdasarkan angka ini, BSSN menyatakan mayoritas serangan berupa malware, peretasan celah keamanan, pelaporan serangan, dan insiden siber.
Adapun asal penyerang terbagi dua, yakni state actor, serangan siber yang dilakukan dengan support suatu negara dengan motif politik.
Dan peretas profesional yang sering kali merupakan individu.
Atau kelompok tanpa dukungan negara dengan motif ekonomi.
Meski telah menunjukkan kemajuan, pengamat siber ICT Institute Heru Sutadi menyebut praktik penanggulangan serangan dan keamanan siber Indonesia masih lemah.
Saya pikir memang kalau secara praktiknya masih jauh.
Gitu ya, karena sekarang ini keamanan cyber lebih banyak ditekankan atau diatasi oleh mungkin lembaga pemerintahan secara masing-masing, lembaga swasta juga masing-masing gitu ya. Sementara secara nasional kita belum memiliki rencana tersebut.
Kalau kita lihat kan serangan cyber ini ada dua kemungkinan, dari luar maupun dari dalam.
Kalau misalnya dari dalam artinya mungkin juga para hacker segala macam yang iseng mencoba menghack misalnya apa situs KPU lah.
Atau mungkin juga kemarin juga ada beberapa situs pemerintahan juga down gitu ya.
Ini kan artinya juga sebenarnya mereka perlu didekatkan.
Hingga kini penanganan
Serangan siber juga dianggap represif dengan melakukan shutdown internet di sejumlah wilayah di Papua dan di banyak wilayah di Indonesia mengenai aksi 21 Mei 2019 atas pemilihan presiden.
Meski demikian, pemerintah melalui Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara mengaku hal itu sudah tepat dilakukan.
Terberat itu waktu memutuskan pembatasan pada bulan April, pembatasan layanan data ya.
Karena di satu pihak.
Saya menjunjung tinggi kebebasan berekspresi, freedom of media, tapi di satu pihak juga ada kepentingan yang lebih besar, yaitu untuk national security.
Berbagai serangan siber sepanjang kepemimpinan Jokowi JK memang telah teratasi.
Namun BSSN melihat akan bertambahnya serangan dari sektor fisik atau perusakan jaringan instansi tertentu.
Dan serangan yang paling dikhawatirkan adalah serangan non-fisik.
Atau perusakan ideologi.
Melalui media sosial.
Kepala BSSN Letjen Purnawirawan TNI Hinsa Siburian menyatakan,
Kunci menangkal perusakan ideologi ialah mengembalikan khasanah budaya dan nilai Pancasila selain perilaku bijak di media sosial.
Terutama saya lihat yang sangat mendesak yang non fisik.
Yang non fisik ini itu langsung bisa mengancam ya keutuhan wilayah dan negara kita.
Nah, tadi saya katakan kan, Mbak,
Kita sudah mempunyai nilai-nilai.
Kecanggihan teknologi dan siber bagaikan pedang bermata dua.
Menguntungkan sekaligus merugikan.
Negara tentu harus hadir.
Untuk melindungi dan bukan membatasi.
Untuk menjaga dan bukan menakuti.
Sebaliknya, rakyat harus mau berbenah agar lebih bijak memilah dan menggunakan haknya berselancar di dunia maya. Maria Sarjana.